Pelayanan penunjang kesehatan menjadi isu krusial dalam konferensi tingkat tinggi G20 yang diselenggarakan di Bali pada 15 hingga 16 November 2022 mendatang.
Berbagai persiapan menyambut tamu VVIP dari berbagai negara ini pun terus disiapkan.
Khusus untuk para kepala negara dan lembaga internasional yang akan menghadiri KTT G20, pelayanan kesehatannya akan dikoordinir oleh Kementerian Sekretariat Negara.
Sedangkan untuk para delegasi undangan atau VIP beserta partisipan lainnya dalam KTT ini akan dikoordinir oleh Kementerian Kesehatan.
Dalam pelaksanaan KTT ini, Kementerian Kesehatan akan menyediakan 7 rumah sakit rujukan yang berada di Bali.
Teman-teman rumah sakit di Bali itu udah terbiasa seperti hal ini.
Jadi sama seperti 7 rumah sakit ini yang waktu ditinjau dan dipastikan oleh teman-teman baik dari Kemenkes ataupun Sekretariat Negara.
Itu kesiapannya tadi sampai kami disajikan berapa tempat tidurnya udah siap, berapa ICU-nya yang sudah disiapkan.
Jadi ini mudah-mudahan tim-tim ICU-nya itu sudah siap untuk menangani kondisi-kondisi emergensi termasuk IGD ya.
Kedatangan tamu-tamu negara ini tentunya perlu mendapatkan perhatian lebih.
Perhatian terkait protokol kesehatan bagi anggota delegasi asing juga akan dilakukan jauh hari.
Sebelum acara KTT Kesehatan dimulai.
Kementerian Kesehatan bekerja sama dengan Kementerian Luar Negeri juga berusaha mengantisipasi.
Kemungkinan adanya kebutuhan pelayanan kesehatan khusus bagi anggota delegasi.
Para media informasi tadi yang akan dibantu oleh teman-teman Kemenlu yang ada akan menyampaikan hal itu di situ jelas nanti.
Bagaimana kesiapan peserta harus mendownload Peduli Lindungi.
Ini nanti teman-teman mungkin yang dari SKK ya, dari Surveillance yang akan menjelaskan lebih jauh.
Jadi sudah ada rinciannya bagaimana kalau sampai di bandara.
Di mana mereka akan tes swab, itu sudah ada rinciannya.
Mas Yuda. Jadi buku tadi yang media tadi itu yang akan diberikan kepada negara-negara delegasi.
Pantauan CNN Indonesia di lokasi pertemuan tingkat Menteri Perdagangan, Investasi dan Industri Negara G20.
Di salah satu hotel bintang 5 di kawasan Nusa Dua pada Kamis siang.
Namun, tidak terlihat adanya fasilitas kesehatan yang disediakan pemerintah di area hotel.
Jarak rumah sakit berkelas internasional sejauh 1,5 km.
Berbeda dengan penyelenggaraan pertemuan tingkat Menteri Ketenagakerjaan Negara G20.
Yang berlangsung di Hotel Bintang 5 di kawasan Jimbaran, Bali.
Dua buah ambulan milik Rumah Sakit Umum Pusat Prof. Ngurah Denpasar.
Ditempatkan di areal parkir depan lobi hotel.
Rencananya, selama KTT berlangsung, Kementerian Kesehatan akan menyediakan
Sebanyak dua mini ICU di dua lokasi utama.
Klinik kesehatan tersebar di hotel-hotel tempat peserta menginap.
Serta 13 tim bergerak yang berada bersama ambulans.
Lengkap dengan peralatan kesehatan dan tenaga kesehatan yang sudah terstandardisasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.